Dan saat ini kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Albi, bisa Anda jelaskan Anda berada di titik mana saat ini berada?
Lalu juga ini berbicara soal proses pencarian sudah memasuki hari keempat pasca gempa dan juga tanah longsor.
Apakah masih ada daerah yang terisolir?
Albi. Albi, bisa Anda jelaskan berada di mana? Saat ini.
Saya berada di Kampung Longkewang, tepatnya di Desa Gasol sendiri, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Di mana beberapa jam yang lalu Presiden Eri Joko Widodo mengunjungi Desa Gasol ini, meskipun bukan di titik ini tetapi masih di wilayah Desa Gasol ini sendiri.
Dan saat ini saya sebenarnya berada di salah satu kampung wisata.
Kampung Literasi sendiri yang ada di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Dan kalau misal saya bisa perlihatkan kepada Anda di sekeliling saya, Iqbal.
Rumah yang ada di sebelah kiri saya ini terlihat sudah hancur dan sudah tidak terlihat lagi wujud utuhnya seperti apa.
Dan bahkan di dalam sini saya bisa melihat ada satu unit mobil yang tidak bisa dikeluarkan karena sudah terjebak dan juga tertimpa puing-puing bangunan yang ada di sini.
Gempa dengan magnitude 5,6 mengguncang Kabupaten Cianjur pada hari Senin 21 November 2022 yang lalu sekitar pukul 13.20 waktu Indonesia Barat.
Dan di sini sekitar lebih dari 85% kerusakan rumah-rumah warga terjadi, Iqbal.
Sampai bawah pun ketika saya melakukan perjalanan dari bawah sampai ke atas ini untuk menuju ke kawasan Desa Gasol, Kecamatan Cugenang yang menjadi salah satu titik terparah akibat guncangan gempa.
Hampir beberapa rumah di kiri dan kanan jalan ini sudah.
Mulai dari rusak sedang sampai dengan rusak berat.
Walaupun masih ada bangunan yang terlihat berdiri kokoh, tetapi secara konstruksi itu sudah tidak baik lagi untuk ditempati.
Seperti itu, sehingga masyarakat ataupun warga yang tinggal di sini sudah tidak berani lagi untuk menempati rumah-rumah mereka yang masih berdiri.
Karena khawatir jika ada guncangan susulan yang masih sering terjadi sampai dengan saat ini, itu bisa membahayakan mereka.
Sehingga mereka lebih memilih untuk tinggal di posko-posko.
Pengungsian yang ada ataupun dibuat di sekitar lokasi ini sendiri.
Dan benar sekali Iqbal, sampai saat ini proses evakuasi masih menjadi prioritas utama dari BNPB, tim SAR gabungan, TNI Polri, masyarakat, relawan, dan lain sebagainya di sejumlah titik.
Karena sampai saat ini masih ada 40 orang yang dinyatakan hilang dan belum ditemukan, dan itulah yang menjadi fokus utama untuk segera ditemukan dan juga dilakukan evakuasi.
Di Kecamatan Cugenang sendiri, Iqbal, totalnya ada 39 orang yang masih dilakukan proses pencarian.
Dan kita semua berharap masih ada harapan-harapan dari ke-39 orang tersebut untuk ditemukan dengan selamat.
Karena kemarin sendiri pihak dari tim SAR gabungan ini berhasil melakukan proses evakuasi sebanyak 4 orang.
Di mana tiga di antaranya memang meninggal dunia, sebuah berita duka.
Tetapi ada satu orang berusia 6 tahun, anak laki-laki bernama Aska yang berhasil ditemukan oleh tim SAR gabungan di salah satu desa.
Yaitu di Rawacina yang ada di Kecamatan Cugenang sendiri ditemukan dalam kondisi yang selamat.
Walaupun sudah terjebak selama 3 hari 2 malam.
Dan ini menjadi salah satu bentuk keyakinan juga dari masyarakat bahwa masih ada harapan dari orang-orang yang hilang saat ini untuk segera ditemukan.
Dan bisa dievakuasi dengan kondisi selamat dan juga sehat seperti itu.
Dan juga Iqbal, memang masa tanggap darurat untuk proses evakuasi sendiri sebelumnya sudah diumumkan.
Baik itu oleh pemerintah dari Presiden Eri Joko Widodo dan juga Kepala Basarnas, kepala BNPB sendiri selama satu pekan.
Dan prosesnya memang diharapkan sebelum memasuki masa akhir tanggap darurat ini bisa diketemukan 40 orang tersebut.
Dan kita berharap pada hari ini sendiri semuanya bisa ditemukan seperti itu.
Walaupun ada sejumlah tantangan, tadi juga Presiden Eri Joko Widodo menyatakan tantangan yang menjadi hambatan proses evakuasi di antaranya adalah cuaca.
Beberapa menit lalu sebelum saya melakukan laporan langsung, hujan turun di kawasan Kecamatan Cugenang sendiri walaupun tidak begitu deras.
tapi ini membuat beberapa jalan menimbulkan hujan
Beberapa jalan ini menjadi becek karena banyak sekali lumpur akibat kendaraan-kendaraan yang lewat dan juga longsoran.
Belum lagi juga material-material bangunan yang berserakan di tepi jalan juga bisa menghambat laju kendaraan milik tim SAR gabungan sendiri.
Selain itu juga beberapa medan yang curam, karena di Kecamatan Cugenang ini sendiri mayoritas topografinya adalah seperti perbukitan yang juga mengalami longsor.
Sehingga itu juga harus menjadi salah satu kewaspadaan bagi tim SAR gabungan pada saat proses pencarian korban hilang sendiri.
Dan yang terakhir adalah terkait dengan
Adanya getaran-getaran gempa walaupun ringan, tapi ini bisa menjadi bentuk juga kewaspadaan para tim SAR ketika melakukan proses evakuasi.
Dan harus siap siaga ketika memang ada guncangan, mereka harus mencari tempat yang aman agar mereka juga tidak menjadi korban pada saat melakukan tugas kemanusiaan.
Nah, ada juga beberapa hal yang masih dibutuhkan oleh masyarakat yang mengungsi karena secara simultan juga pemerintah akan terus memberikan pelayanan kepada pengungsi yang ada di sekitar lokasi yang terkena dampak paling parah seperti Kecamatan Cugenang.
Di Desa Gasol di kampung ini, seperti misalnya air bersih, seperti di sebelah saya sedang melintas salah satu truk tangki yang memang kebetulan tadi saya sempat menanyakan ini memberikan ataupun mengantarkan air bersih yang sangat sulit sekali ditemukan oleh warga yang tinggal di sini.
Sejak hari pertama saya datang ke sini pun air bersih di lokasi ini sulit untuk ditemukan karena listrik padam, sumber-sumber air mereka yang biasa mereka gunakan dari saluran irigasi pengairan sawah juga tertimbun oleh tanah dan juga material gempa.
Sehingga itu memutuskan sumber air untuk mereka dapatkan. Sehingga pemerintah juga menjanjikan proses distribusi bantuan, baik itu tenda, lalu konsumsi, pakaian, dan juga air bersih bisa dilakukan secara maksimal. Walaupun Presiden Joko Widodo mengaku belum semua tempat bisa mendapatkan distribusi bantuan secara tepat dan juga secara cepat. Tetapi pemerintah menjanjikan hal itu bisa segera teratasi, mengingat sampai saat ini masih ada masa tanggap darurat yang dilakukan.
Nah, setelah masa tanggap darurat ini dilakukan,
maka nanti kita akan mencari penyelenggaraan
Ada keputusan-keputusan lanjutan.
Kalau misalnya saya berkaca dari beberapa kejadian bencana alam seperti gempa bumi dan tsunami di Palu beberapa waktu lalu.
Jika proses tanggap darurat pertama ini sudah dilakukan, semua pelayanan sudah diberikan kepada para pengungsi.
Evakuasi juga sudah membuahkan sebuah hasil di mana semuanya ditemukan.
Maka fase selanjutnya adalah melakukan restrukturisasi beberapa tempat-tempat yang harusnya mereka nanti untuk di.
Nilai apakah ini harus dibangun ulang di tempat ini atau tidak.
Karena kita mengetahui bahwa beberapa waktu lalu Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati mengatakan bahwa di sini menjadi salah satu lokasi rawan gempa.
Karena ada sesar gerak yang sampai saat ini juga masih diteliti oleh beberapa peneliti, baik itu dari BRIN, dari BMKG sendiri.
Yang mungkin nantinya akan bekerja sama dengan pemerintah dalam hal ini Kementerian PUPR untuk memastikan lokasi lokasi yang aman untuk kembali dibangun rumah.
Yang dimungkinkan bisa dibuat dari bahan-bahan tahan gempa.
Dan hal itulah yang juga menjadi fokus dari Presiden Joko Widodo setelah semuanya masa tanggap darurat ini sudah berjalan dengan baik.
Seperti itu, Iqbal.
Baik, Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia langsung dari Cianjur, Jawa Barat. Terima kasih informasinya.